Jagat media sosial di Bali kembali dihebohkan dengan tingkah seorang warga negara asing.
Kali ini, bule perempuan nekat naik ke atas panggung pagelaran tari dalam kondisi telanjang.
Dari rekaman video amatir warga, terlihat seorang bule perempuan tanpa mengenakan pakaian.
Naik panggung pagelaran tari di kawasan Ubud, Gianyar, Bali.
Peristiwa yang terjadi pada Senin malam ini viral di media sosial.
Usai diunggah oleh akun Instagram @jurnalisrakyat pada Rabu malam kemarin.
Belakangan bule perempuan tersebut diketahui bernama Darja Tuschinski, seorang warga kebangsaan Jerman.
Kabid Humas Polda Bali menjelaskan pada Kamis sebelum naik ke panggung dan menari dalam keadaan telanjang.
Bule berusia 28 tahun ini sempat ribut dengan petugas loket di lokasi acara.
Dia memaksa masuk kawasan pertunjukan Puri Saraswati Ubud, Kabupaten Gianyar, Bali.
Setelah sempat menjalani pemeriksaan di kantor polisi.
Bule berusia 28 tahun tersebut dibawa ke Rumah Sakit Jiwa Bangli.
Karena diduga mengalami depresi.
Yang memasuki tempat stik, tempat menari, di mana.
Yang bersangkutan tidak menggunakan baju.
Telanjang, kemudian yang bersangkutan diamankan oleh petugas di sana. Dia datang memang pakai baju, kemudian masuk ke area lokasi tempat menari itu, yang bersangkutan buka baju. Ada indikasi depresi. Diduga memang yang bersangkutan ada depresi lah. Yang